Dalam komunikasi video melalui telepon genggam,
Husnia, mahasiswi semester akhir Universitas Negeri Surabaya.
Yang sedang menjalani studi beasiswa bahasa Mandarin di Central China Normal University, Wuhan.
Menyampaikan kondisi kesehatan dirinya beserta 9 mahasiswa Universitas Negeri Surabaya lainnya.
Putri bungsu dari enam bersaudara pasangan Suja dan Unaiza.
Warga Kalijaya, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi ini.
Menyatakan dirinya dan teman mahasiswa lainnya dalam kondisi sehat.
Husnia yang sebelumnya berencana pulang pada 2 Februari terpaksa mengurungkan niat.
Lantaran kondisi kota Wuhan masih diisolir akibat virus corona.
Tiket penerbangan pun telah dibatalkan.
Kedua orang tua Husnia pun cemas menanti kepulangan sang buah hati.
Dari saya sendiri sebagai orang tua.
Juga terutama kepada Bapak Bupati Bekasi.
Dan teman-teman media tolong.
Kepada pemerintah pusat.
Untuk secepatnya anak-anak yang ada di Wuhan itu dievakuasi.
Untuk cepat pulang ke Indonesia.
Nanti terlalu lama juga.
Sementara Husnia yang dihubungi melalui sambungan video menyampaikan.
Kondisi ekonomi yang mulai tidak stabil.
Harga makanan yang mengalami kenaikan.
Membuat para mahasiswa dituntut untuk pintar-pintar mengatur keuangan.
Harga yang semakin naik.
Berapa kali lipat, Mbak? Naiknya, Mbak?
Bisa dikasih contoh, Mbak?
Mungkin bahan-bahan pokok apa yang naik, Mbak?
Beli sayur sama
200, kalau dirupiahkan ini menjadi 200.000, Mas.
Kedua orang tua Husnia berharap.
Pemerintah segera mengambil tindakan untuk pemulangan para mahasiswa.
Hingga kini keluarga belum mendapat kepastian kepulangan putrinya.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.